Saya udah sayang banget sama Citra, Om.
Saya hargai kamu yang aku salah.
Tapi saya nggak suka dengan sifatmu.
Yang asal nuduh orang seperti itu.
Baik, kalau begitu saya permisi dulu ya, Pak Haris.
Saya terima kasih Ibu sudah menyempatkan ke sini.
Dan menjelaskan semuanya.
Dengan senang hati, Pak.
Ada kesalahpahaman yang melibatkan.
Permisi, Pak.
Saya minta kamu selidiki perusahaan Pak Alex.
Saya sedikit aneh.
Karena Bu Lydia ke sini hanya untuk
Menanyakan Pak Baskoro.
Baik, Pak, saya akan mencari bukti.
Keterkaitan PT Adijaya Pelita milik Ibu Lydia?
Dengan nama Baskoro.
Dan juga PT Airlangga Persada milik Pak Alex.
Restoran yang gue, lo.
Ibu sama Om Raymond.
Pernah makan siang bareng itu kan?
Waktu itu kita makan siang di sini.
yang harusnya akhirnya pak alex
Malah jadi rusak.
Gue beneran nyesel banget.
Semua momen yang kemarin.
Tapi kali ini beneran endingnya harus bahagia.
Karena Mel udah berubah banget.
Bahkan gue gak denger suara.
Semoga usaha Mel untuk nyatuin ibu dan Om Raymond.
Gak jadi sia-sia lagi.
Sama apa yang udah saya perbuat, Om.
Tolong restuin saya sama Citra ya, Om.
Sekarang bajunya.
Nyesel ya.
Kamu baru nyesel sekarang?
Kamu jadi pemuda yang bisa menjaga etika.
Jaga sopan santun, apalagi sama orang tua.
Gue bisa jelasin semua itu salah paham.
Gue gak ada maksud buat nuduh bokap lu, sumpah.
Cit, Cit, jangan pergi, Cit.
Gue akuin gue salah. Tapi.
Gak maksud buat nuduh bokap lo, Cit.
Lu tau sendiri kan, gue tuh bener-bener pengen banget ketemu orang tua lu.
Buat nunjukin keseriusan gue sama lu, Cit.
Harusnya lo tuh minta maaf bukan ke gue, Tak.
Tapi ke bokap gue.
Gue.
minta maaf ke bokap gue
Juga gak tahu bokap gue bakal maafin lo atau enggak.
Om.

Saya udah sayang banget sama Citra, Om.
Saya hargai kamu yang aku salah dan mau minta maaf.
Tapi saya nggak suka dengan sifatmu yang asal nuduh orang seperti itu.
Sebaiknya kamu introspeksi diri kamu dulu.
Saya nggak pernah mempermasalahkan atau menilai seseorang dari penampilannya.
Asalkan orang itu punya rasa sopan santun dan tata krama.
Tapi itu tidak saya dapatkan dari kamu sejak saya ketemu sama kamu.
Lo udah denger kan?
Apa omongan dari bokap gue.
Jadi mending sekarang lo introspeksi diri, Ta.
Dan selama ini,
Mending kita berdua jaga jarak aja.
Mending kita gak usah deket-deket dulu, Ta.
Kenapa Mel merubah tempat makan siangnya jadi ke sini ya?
Resto ini tempat aku dan.
Kok bisa ada di sini?
Mau ketemu orang?
Ada pria lain?
Mau ketemu Mel, Pak.
Jadi Bu Nawang ke sini mau ketemu Mel?
Kamu juga ke sini, Put?
Iya, diajak sama Mel, Bu.
Ini semua idenya Mel.
Karena udah ganti.
Malah janjian ke sini.
Kamu kenapa gak jujur, Mel?
Ya, soalnya karena.
Kalau misalnya aku jujur sama Bu Nawang.
Bu Nawang jangan marah ya sama aku.
Aku tuh beneran tulus mau memperbaiki semuanya.
Waktu itu aku udah rusak.
Ini berjalan sesuai keinginan Didi sama Ibu.
Ternyata sikap Mel beneran berubah.
Dia sampai seniat ini.
Untuk mengulang dan memperbaiki semuanya.
Hubunganku dengan Myros.
Gak ada hambatan lagi.
Karena Mel sudah merestui kami.
Please banget ya.
Aku makin berasa bersalah.
Bu Nawang mau kan masuk ke dalam?
Terima ajakannya Mel.
Soalnya Mel udah ceritain semuanya sama aku.
Dan aku yakin deh.
kayaknya mel akan menangis
Emang tulus mau berubah.
Ibu kasih kesempatan buat Mel.
Untuk merubah sikapnya.
Kan gak ada salahnya, Bu.
Kasih kesempatan aku kayak yang Putri bilang.
Cerita ini. Kalau mamamu tahu.
Kok papa gitu sih?
Papa lagi mikirin apa sih?
Papa lagi mikir, apa sih yang membuat anak kesayangan Papa bisa suka sama pemuda yang gak sopan sama calon mertuanya sendiri?
Hah? Gak apa-apa, jangan gitu dong.
Atta itu orangnya baik kok, cuman karena first impressionnya aja sama papa jadi kayak gitu.
Sita juga bingung.
Papa tahu.
Jangan-jangan kamu suka sama rambutnya yang ngejreng, yang ngepink itu.
Yang kayak apa tuh? Kemoceng.